Siapa yang tak kenal dengan salah satu tokoh legenda asal Betawi, Benyamin Sueb, seniman yang serba bisa.
Yang pada masa hidupnya berhasil meraih dua Piala Citra sebagai aktor terbaik.
Bagi penggemar Benyamin yang ingin melihat perjalanan karir budayawan Betawi tersebut,
Benyamin ataupun Taman Benyamin Sueb merupakan tempat yang harus dikunjungi.
Nah, belum lama ini sebuah taman di kawasan bekas gedung Kodim 0505 di Jalan Bekasi Timur Raya nomor 70.
Jatinegara, Jakarta Timur diubah menjadi tempat untuk para pecinta seni budaya Betawi.
Taman ini pun diberi nama Taman Benyamin Sueb. Letak Taman Benyamin Sueb pun strategis karena dekat dengan Stasiun Jatinegara.
Selain menawarkan halaman yang cukup luas untuk bersantai yang dilengkapi dengan beberapa gazebo dan air mancur.
Wisatawan juga bisa melihat sejumlah koleksi peninggalan Benyamin.
Selain itu ada beberapa kaset, lalu ada piagam penghargaan dan foto Benyamin sedari kecil hingga dewasa.
Lukisan wajah Benyamin pun tersimpan di sana, namun saat ini Taman Benyamin Sueb belum dibuka untuk umum dikarenakan masih dalam masa PPKM.
Penghargaan ya kepada salah satu budayawan atau seniman tokoh Betawi yang semuanya pasti kenal, Bang Benyamin, seorang maestro yang sudah mendunia barangkali.
Karena karya-karya beliau itu.
Dikenal di semua kalangan ya.
Jadi barang-barang yang ada di sini itu secara sukarela oleh keluarga almarhum itu dihibahkan ke Pemprov DKI Jakarta.